Mama juga tidak menginginkan semua ini terjadi. Kamu harus tenang, kamu harus sabar, Ndro. Bapak bilang ini kecelakaan. Ini bukan kecelakaan, Pak. Ini bukan kecelakaan. Tenang, Ndro, tenang. Ada apa, Risma? Kenapa? Risma? Kenapa? Risma? Kenapa? Kenapa, Risma? Apaan kamu ini? Risma! Risma! Apa kamu ini? Jangan saya! Risma, apa sih sama ibu? Itu, ada yang mau bunuh ibu. Mama, itu ada siapa-siapa di sini kan? Itu. Cuma kita aja, nggak ada orang lain. Jangan, jangan bunuh ibu saya. Mariati, aku datang menagih jantung dan darah anakku yang kau jadikan tumbal. Sebagai penggantinya, aku akan membawa anakmu malam ini juga. Jantung dan darahnya akan kuminum. Jangan, jangan. Kenapa? Kau takut? Karena kau sayang sama anakmu. Perasaan kita sama, Mariati. Betapa sedihnya dan marah.